Berkemah atau camping kini tidak lagi menjadi hal yang merepotkan.
Para pengunjung akan menikmati sensasi baru dalam berkemah di alam bebas.
Di kawasan hutan seluas 1,3 hektar ini,
Para pengunjung yang akan berkemah akan dimanjakan sejumlah fasilitas layaknya.
Seperti menghuni hotel berbintang.
Bagaimana tidak, sejumlah fasilitas.
Mulai tenda mewah lengkap dengan kasur busa, jaringan wifi, jaringan listrik,
Telah disediakan pengelola dalam hal ini Badan Otorita Borobudur.
Untuk kaum milenial yang menyukai petualangan di alam bebas.
Glamping de Loano adalah showcase yang mempromosikan konsep pengembangan glamorous camping.
Pada masyarakat dan juga para investor.
Glamping di Loano juga merupakan proyek percontohan.
Yang dikembangkan oleh Badan Otorita di
Bawah pembentukan Kementerian Pariwisata Republik Indonesia.
Yang diharapkan mampu memberikan multiplier efek bagi masyarakat setempat.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.